Saya tahu caranya.
Coba kalau gitu Pak De.
Ambil napas yang paling dalam.
Terus yang paling dalam.
Nah, gitu cara petugasnya.
Dan gak bakal cepet ketahuan.
Babang Lukman juga bisa kali.
Masa di tangan kayak gitu?
Kan tangan kamu kecil.
Gak bakal kelihatan.
Malah ini lebih praktis.
Nih, kalau Ustadz datang ke kita.
Masa kamu sekecil itu?
Ini Pak Ustadz, kita lagi.
Contoh buat belajar besok, Ustaz.
besok kita kan puas
Soalnya itu orang marah sama kita.
Terus jawabannya adalah.
Lagi ngajarin muridnya.
Terus muridnya tuh gak ngerti-ngerti.
Terus ustadznya marah.
Nah, muridnya tuh harus sabar.
Yang jadi contohnya kayak saya ya?
Udah kalau gitu silahkan kalian.
Terusin bikin contoh sebanyak banyaknya.
Untuk menghadapi ujian besok.
Tapi ingat, tidurnya nggak boleh kemalaman.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tapi itu sebenarnya
tapi itu sebenernya cok
Tapi Lukman pegel-pegel minta dipijit.
Assalamualaikum Pak Srikiti.
Semua pintu saya udah kunci.
Gerbang juga saya udah tutup.
Jadi situasi aman dan kondusif.
Nah, kalau gitu saya juga mau lanjut patroli nih.
Oh, ke kamar anak-anak.
Kok Positi sama Pakde masih di sini?
Lah, ada juga kita yang harus bertanya kepada Pak Ustadz.
Mengapa wayah gini masih kelayaban baik di dapur?
Jadi tadi saya habis mengecek keamanan.
Cek pintu ruang guru dikunci apa belum.
Gerbang udah dikunci apa belum sama Pak Srikiti.
Nah, tujuan saya mau ke dapur ini tadinya saya mau makan lapar.
Nah, begitu di tengah jalan.
Waduh, gantian aja ya.
Bisa gitu ya.
Tapi permasalahannya saya itu punya masalah dengan tidur.
Saya tuh susah banget tidur, susah banget cepet tidur.
Dulu saya pernah dihipnotis.
pak d pernah di hipnotis
Saya tahu caranya.
Coba kalau gitu Pak De.
Oke.
Terus yang paling dalam.
Nah, gitu cara tugasnya. Ya.
Orang buang angin melalui mulut.
Ya habis Pak.
Deh, lama-lama.
Ambil napas paling dalam, pejamkan mata.
Lebih dalam lagi.
Lebih dalam lagi.
Bila hitungan ketiga dan Anda mendengar bunyi ini.
Anda akan tertidur pulas.
Anggukan kepala bila Anda mengerti.
Satu, dua, tiga.
Belum, Pak de, saya belum tidur nih.
Pejamkan mata, konsentrasi, ambil nafas yang paling dalam.
Nah, ini tinggal kita buka.
Ini gimana?
Ini pertanda.
Bahwa kita nggak boleh nyuri kunci jawaban dan soalnya.
Udah kal, kita balik aja.
Nih, aku ada beginian nih.
Nanti kita tinggal congkel-congkel, kebuka deh pintunya.
Dot, Dot, buka Dot, coba Dot. Nah, udah kebuka Dot.

dot dot dot buka dot buka dot
dot dot dot buka dot buka dot
dot dot dot buka dot buka dot
dot dot dot buka dot buka dot
dot dot dot buka dot buka dot
Aku
Aku.
Aku
Aku
dot dot dot buka dot buka dot
Aku
dot dot dot buka dot buka dot
Kekunci. Udah kekunci. Alhamdulillah. Mati lampunya. Ah, berarti.
Aman dong, gak ada siapa-siapa. Siapa-siapa. Ayo.

Kita mau cari berkas.
Yang di depan siapa?
Siapa tuh Pasir Kitty ya? Iya.
Ambil napas yang paling dalam.
Hitungan sampai tiga.
Bila Anda mendengar bunyi ini.
Anda akan tertidur pulas.
Masih belum tidur juga nih mungkin.
Gimana kalau ambil semen satu sak di material kan?
Siapa tahu tidur.
Itu mah ke toko bangunan.
Aduh, Pakde.
Ini Pak D beneran gak sih pernah belajar hipnotis?
Kok saya nggak tidur tidur?
Ah, Pakde payah nih. Ah.
Kok gak ada suaranya?
Dia hipnotis, dia yang tidur.
Ini ada yang gak beres nih.
Nah, udah deh, daripada saya nggak bisa tidur.
Lebih baik saya patroli.
Assalamualaikum Ustadz.
Gimana, semuanya udah aman?
Alhamdulillah sudah aman.
Ya udah Ustadz, kalau begitu kita istirahat aja.
Ujian akhir semester.
Saya nggak tahu ini suara siapa nih.
Di dalam ruang guru.
Oh, di sebelah nih.
Seperti biasa yang bikin ulah kayak.
Sobri atau Haikal dan yang lainnya.
Terakhir anak-anak saya cek itu masih di kamarnya masing-masing.
Ya udah Ustadz, kalau gitu saya pamit duluan ya.

baik baik ustadz
Itu suara Ustadz Ridwan sama Ustadz.
Pergi.
Berisik banget suaranya.
Suara apa ya?
Ngapain sih sembunyiin gini?
Kalian, aku tuh yang pertama Iya, di sini.
Udah deh, kita mendingan sekongkol dulu.
Kita kerja sama dulu.
Biar nggak berisik di sini, oke?